Aku benar-benar malu, Yunda.
Aku merasa tidak pantas.
Banyak sekali kesalahan-kesalahanku pada Yunda.
Sudahlah, yang lalu biarlah berlalu.
Dari dulu aku sudah memaafkanmu.
Kenapa Ibunda sangat percaya kepada Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal begitu banyak bukti kelicikannya.
Aku sangat tidak mengerti.
Ini sesuai dengan yang kuinginkan.
Semua rencanaku berjalan.
Bahkan tanpa aku harus bersusah payah.
Yunda Subanglarang sangat membelaku.
Sekarang aku tinggal menjalankan rencana terakhir.
Dan semuanya akan lebih mudah bagiku.
Kalau aku bebas dari hukuman.
Aku bisa lebih mudah menjalankan rencanaku.
Aku harus mencegah pengangkatan Raden Kian Santang menjadi putra mahkota.
Bolehkah aku bertanya satu hal?
Ayahmu adalah seorang pemberontak.
Apakah dirimu ikut mendukung, Nimas?
Ayahku memang seorang pemberontak.
Tapi aku tidak.
Dari awal, aku pun memang tidak pernah setuju dengan keputusan ayahku.
Namun, Arya Banyu beranggapan sebaliknya.
Anak seorang pemberontak tetaplah pemberontak juga.
Nimas, apakah ada tempat bersembunyi untuk dirimu?
Rumah ibuku, Nyai Seruni.
Ibuku sering menasehati ayahku untuk tetap setia kepada Pajajaran.
Namun, ayahku malah mengusir ibuku dari rumah.
Dia tinggal di
Aku mohon tetaplah setia kepada Prabu Siliwangi dan Pajajaran, Kanda.
Karena mereka sudah banyak membantu desa kita.
Aku tidak pernah merasa dibantu oleh dia.
Dan kamu tahu.
Aku sudah lama muak dengan pemerintahan Prabu Siliwangi.
Kalau kau tidak mendukung aku.
Lebih baik kau pergi sekarang juga.
Aku tidak akan pergi dari sini.
Berani-beraninya kalian menampar aku.
Kamu tidak suka?
Sepertinya aku akan pulang ke rumah ibuku.
Di sana akan lebih aman untukku.
Baiklah, Nimas.
Aku dan Syekh Guru akan mengantar kamu ke Puri Situ Gede.
Tidak usah, Kamandaka.
Biar aku pulang sendiri.
Aku sudah merepotkan kalian berdua.
Jangan, Nimas.
Akan sangat bahaya kalau kamu pergi sendirian.
Apalagi dalam kondisi kamu.
Belum sembuh sempurna.
Aku sangat mengkhawatirkanmu.
Aku akan keluar untuk mencari makan.
Kamu tunggu saja di sini.
Biarkan Syekh Guru menjagamu di sini.
Alangkah baiknya, Kamandaka.
Beruntung sekali perempuan yang menjadi pendampingnya.
Hamba membawakan minuman.
Ratu Kentring Manik.
Betapa pandainya dia menutupi wajah aslinya.
Kamu tidak usah jadi pelayan lagi.
Yunda, Kakanda Prabu sudah membebaskan hukumanmu.
Yunda, apakah aku tidak salah mendengar?
Yunda, aku benar-benar malu, Yunda. Aku merasa tidak pantas.
Banyak sekali kesalahan-kesalahanku pada Yunda.
Sudahlah, yang lalu biarlah berlalu. Dari dulu aku sudah memaafkanmu.
Kenapa Ibunda sangat percaya kepada Ibunda Ratu Kentring Manik?
Begitu banyak bukti kelicikannya. Aku sangat tidak mengerti.
Rai, setiap manusia pasti pernah melakukan kesalahan.
Kita ini keluarga, sudah sepantasnya kita saling memaafkan.
Terima kasih, Yunda.
Terima kasih.
Entah bagaimana caranya aku bisa membalas semua kebaikan Yunda.
Kamu tidak perlu membalas apa pun. Aku sangat menyayangimu, Rai.
Dinda Subang Lara.
Begitu mulia hatinya.
Dia sangat menyayangi Dinda Kentring Manik.
Mereka tampak sangat rumit.
Kanda sangat berbahagia sekali.
Kanda lihat hidup dengan rukun.
Dan saling menyayangi.
Itu yang sudah membuat hati Kanda.
Tentram dan damai.
Iya, Kakanda.
Dinda tidak menganggap Rai Kentering Manik.
Sebagai pesaing dalam memperebutkan hati Kakanda.
Tapi Dinda menganggap Rai Kentring Manik.
Bagian dari Dinda.
Dinda sangat menyayanginya dengan tulus.
Aku tidak peduli dengan ketulusanmu.
Aku hanya menginginkan putraku.
Mendapat gelar putra mahkota yang kelak menjadi.
Kembalikanlah mahkota Rai Kentring Manik.
Di depan seluruh rakyat Pajajaran.
Untuk mengembalikan kemuliaannya.
seperti sedia kalam
Jangan lakukan itu.